Ini ya benar ya.
Dan saya sudah transfer 100 juta.
Lakukan langkah awal, nanti kalau kurang saya tambahin ya. Bu. Mau datang ke sidang putusan bandingnya.
sama michi datang ke rumah gue
Mata-mata nggak? Kalau memang lo nggak sibuk, bisa nggak besok lo kira-kira sama Michi datang ke rumah gue buat nemenin?
Gue sama Rena. Gue ngerasa kalau ada kalian lebih aman.
Yaudah kalau begitu nanti besok.
Gue sama Michi ke rumah lo ya.
Angga besok mau datang ke sini.
Buat nemenin mama sama Rena.
Mereka baik banget ya.
Nolongin keluarga kita terus.
Ya udah sekarang kita ke kamar Rena ya, Mas.
Tapi jangan ditarik.
ntar dia mulejak
Ntar dia meledak.
Bobo.
Oo.
ntar dia mulejak
Keluar dulu ya, Min ya.
Selamat tidur ya, gemoy.
Udah ada papa sama mama.
Jadi Ncus juga mau istirahat.
Andin ya.
Papa mama temenin Rena dulu sebelum bobo.
Ya.
Dulu.
Baca dah.
Ya Allah, jaga keluarga aku ya Allah, dan jaga ada di perut mama supaya bisa lahir dan main sama aku.
Dan semoga aku bisa cepat sekolah lagi dan main sama teman-teman aku. Amin.
Amin. Ya ampun, anak mama pinter banget sih.
Gue harus selesaikan semua teror ini secepat mungkin supaya Rena bisa sekolah seperti biasa.
Yaudah sekarang bobo ya. Aduh. Ah. Kak. Kak, sakit.
Ya Allah, Kak. Kak, bertahan ya, Kak.
Kuat ya. Coba sini.
Kuat ya, Kak.
Mau melahirkan.
Kak. Kak. Kak Sofia. Kak. Kak.
Tolong.

Kenapa, Pak? Oh, enggak. Mimpi buruk.
Ya Tuhan, kenapa aku masih ingat kejadian itu lagi?
Wah, kebetulan banget ya.
Baik, Dok, terima kasih. Dokter Edward sendiri lagi di mana?
Saya ini sekarang masih ke Amerika.
Sorry, I baru sempat baca chat you.
Ada yang boleh dibantu?
Pantes. Jadi gini dok, saya punya rekan bisnis namanya Pak El Nino.
Dan itu kebetulan Pak El Nino itu korneanya rusak.
Dan sepertinya pengen konsultasi sama Dokter Edward itu sebelum ada tindakan atau gimana.
Kira-kira gimana, Dok? Jadwalnya mungkin nggak?
Okeylah. Nanti saya minta suster saya untuk atur schedule.
Maybe dalam 10 hari ke depan. Boleh?
Perfect. Nanti saya akan kasih tahu langsung rekan bisnis saya.
Dan ntar saya kabarin lagi Dokter Edward. Oke, makasih ya, Dok.
Amin ya robbal alamin.
Gini Pak, saya barusan sudah berhubungan dengan Dr. Edward.
Dan saya kasih tahu tentang kebutuhannya Pak Nino.
Dan kebetulan Dr. Edward ini sekarang sedang berada di Amerika.
Dan sepertinya 10 hari lagi menyanggupi untuk ketemu langsung dengan Pak Nino. Gimana?
Ya Allah, alhamdulillah. Terima kasih banyak Pak Irfan.
Kalau nggak ada bantuan Pak Irfan.
Saya nggak tahu apa saya bisa jadi pasiennya.
Dr. Edward atau tidak.
Udah, saya cuma pengen nyampein itu aja.
Baik, makasih ya.
Ya Allah, terima kasih banyak.
Mudah-mudahan dengan bantuan Dokter Edward aku bisa melihat lagi.
Dan hal pertama yang aku lihat adalah Rena.
Up, up, satu, dua, satu, dua.
Aduh, enak ya, seger ya olahraga pagi begini.
Iya Bu Bos, ya walaupun cuman sekitaran halaman rumah ya kan, yang penting.
Segar pagi hari.
Sayang aku, mama sama papa juga lagi olahraga, lagi yoga, biar mama sehat.
Adek bayi kamu juga sehat.
Oh.
Gitu, Oma. Cucu Oma, kamu kan juga sama Oma. Sehat olahraga pagi.
Lu dipanggil.
Selamat pagi, Bu.
Pagi Boim, gimana pengobatan bapak kamu? Sudah lakukan yang terbaik?
Operasi untuk bapak saya.
Yang terbaik itu semuanya ada di Jakarta, Bu.
Jadi bapak saya harus dibawa ke Jakarta.
Cuma masalahnya bapak saya sudah nggak kuat, Bu, kalau harus naik bis.
Masa naik bis, orang sakit disuruh naik bis. Udah, berangkatkan bapak kamu ke Jakarta dengan pesawat.
Kamu gak usah khawatir soal biaya, nanti saya yang bayar.
Gak apa-apa, lakukan yang terbaik buat bapak kamu.
Nanti saya transfer ke kamu.
Yaudah, mana nomor rekening kamu?
Serius, sudah berapa nomor rekening kamu?
Ini Bu, Bank BCN.
Ini ya benar ya.
Dan saya sudah transfer 100 juta.
Lakukan langkah awal, nanti kalau kurang saya tambahin.
Terima kasih ya, Bu.
Terima kasih buat kebaikan ibu.
Sama-sama Pak Boim. Terus kenapa kamu nangis?
Gak usah melo gitu, masa penjaga nangis sih? Ya.
Nanti kabari saya ya update terakhir tentang bapak kamu, oke? Iya, Bu, siap, siap. Wow, keluarga Alfahri ini memang dermawan.
Awan banget, Bu Bos bisa langsung transfer aja.
Segede gitu ke.
Olahraga. Ayo. Satu.
Ya, gua gak mimpi kan ya?
Aki-aki naik rakit bawa peti isinya kopi.
Kalau kaki diinjak sakit itu berarti bukan yang ngimpi.
iya berarti gua nggak mimpi ya
Jangan muka dipak nih, unyeng-unyeng tuh.
Selamat ya, Im.
Allah nolong kamu lewat tangan Bu Rosa.
Semoga bapak kamu cepat sembuh ya, Im.
Pak Putra, Pak Jimmy, terima kasih.
Makanya Im, di sini tuh kudu banyak-banyak bersyukur.
ya sure sama

gila pak comment itu keren